Saudara, momen Hari Raya Idul Fitri, Lebaran bagi banyak orang dirayakan dengan bertemu keluarga di kampung halaman.
Namun bagi sebagian kaum muslimin tidak bisa merayakan Lebaran bersama keluarga karena harus menjalankan tugas.
Salah satunya ialah Kapten Yusuf, nahkoda yang tidak dapat berlebaran dengan keluarga karena harus berlayar menjalankan tugasnya.
Jurnalis Kompas TV Valentina Sitorus dan juru kamera Arif Rahman punya ceritanya untuk Anda.
Saudara, dalam perjalanan saya untuk menyeberang ke Pelabuhan Bakauheni via Pelabuhan Merak,
Saat ini saya diberi kesempatan untuk masuk ke anjungan kapal untuk melihat proses kerja nahkoda.
Yang tentu ini memiliki peran besar dalam mengantarkan pemudik untuk bisa pulang ke kampung halamannya.
Utamanya bagi mereka yang ingin meninggalkan Pulau Jawa untuk menuju ke Pulau Sumatera.
Nah, saya sudah bersama sang kapten dari kapal motor Catlin 7.
Bapak Yusuf. Selamat siang, Pak Yusuf. Salam sehat selalu.
Pak Yusuf, ini jutaan pemudik sudah dihantar bahkan nanti dari arus mudik sampai dengan arus balik.
Bapak ini berarti nggak mudik dong?
Udah berapa lama Pak nggak melakukan tradisi mudik ini?
Setiap kali Lebaran beginilah harus balik dan harus berangkatnya kita harus melayani.
20 kali Lebaran? Udah lebih.
Saya itu di angkutan penyeberangan mulai dari SDP sampai saya pensiun dini, terus sekarang di sini aja sudah 10 tahun saya lebih.
Ada nggak kebiasaan khusus di hari Lebaran biasanya?
Adalah menunya kan biasa kayak di rumah juga.
Karena di sini ada koki tukang masak. Ada daging, ayam, ada semua.
Ya, mungkin setelah ini semoga ada pemirsa Kompas TV yang mungkin mengirimkan kue gitu ya untuk nahkoda dan juga untuk ABK lainnya gitu ya Pak.
Supaya bisa menikmati Lebaran dengan bahagia meskipun jauh dari keluarga.
Adakah pesan yang ingin disampaikan kepada keluarga yang mungkin saat ini sedang menonton Kompas TV di hari raya?
Ya, untuk keluarga ya harap bersabar karena suami lagi menjalani tugas begini.
Melayani masyarakat sampai nanti mereka kembali.
Lagi yang arus mudik akan balik lagi.
Ya, karena setelah selesai mudik, arus balik selesai.
Tanpa Bapak dan juga kru yang lainnya pasti saya, kemudian juga teman-teman lainnya yang mungkin melakukan perjalanan dengan menggunakan Pulau Jawa tidak bisa.
Sehat-sehat selalu bersama teman-teman.
Juga ketika Anda mungkin sudah terlalu lama dalam perjalanan karena kemacetan ataupun karena kendala-kendala lainnya.
Tetap jaga kesehatan dan salam untuk keluarga.